Apa keistimewaan ramuan ini?
Ramuan ini bisa mengganggu bagian di dalam perut.
Sehingga siapa pun yang menelannya pasti akan merasakan tidak nyaman.
Sebenarnya, Ki Gelap Nyawa pergi ke hutan dan menemukan prajurit kita yang sedang tewas.
Memangnya Ki Banyak Sumba lagi memikirkan sesuatu?
Bukankah pada saat itu Ki Gelap Nyawang sedang melatih
Raden Pamanarasa dan Raden Purba Menak untuk berburu.
Ki Gelap Nyawang pergi ke sana.
Karena mendapatkan petunjuk dari burung.
Yang didengar oleh Raden Pamanarasa.
Mungkin nanti kita bisa tanyakan kesaksiannya.
Bagaimana kita percaya pada burung, Ki Purwa?
Kalaupun Raden Pamanarasa bisa mengerti ucapan burung.
Seorang anak kecil tidak bisa dijadikan saksi di pengadilan nanti, Ki Purwa.
Hanya ingin melihat kesiapan putra-putranya dalam menunggang kuda, nak.
Jadi mau menang ataupun kalah,
Itu sama saja.
Sebab bukan itu tujuannya.
Kalau nanti Kakangmu Purbamena.
Bersikeras ingin menang.
Alangkah baiknya kalau kamu yang mengalah.
Camkan pesan Ibu, Nak.
Kenapa aku harus melakukan hal ini, Bu?
Keselamatanmu jauh lebih penting.
Daripada mencari kemenangan.
Aku akan turuti pesan Kanjeng Ibu.
Apa yang ingin kau sampaikan, Nyai?
Sesuatu yang penting.
Kakang Prabu akan mengadakan adu berkuda.
Antara Jaya Dewata dan Purba Menang.
Kakang harus mengajari Purba Menak anakku.
Aku ingin menunjukkan betapa hebatnya putraku.
Tadi kakangmu semedi, Nyai.
Ada kolam terbentang di hadapan.
Mungkin ini sebuah petunjuk.
Bagaimana cara menangkap ikan di air yang jernih.
Air tidak keruh.
Ikan yang kita dapat.
Kita menata wajah.
Kita agar terlihat manis.
Agar orang lain tidak tahu rencana kita, Nyai.
Kakang sudah menemukan cara.
Agar Purba Menak menang.
Hanya kita yang tahu, Nyai.
Jangan sampai orang lain tahu.
Aku belakang tertinggal.
Kakang terlihat sangat parah.
Lalu aku masuk dalam pusaran api, Kanjeng Ibu.
Kamu bicara apa?
Mungkin hanya mimpi burukku, Kanjeng Ibu.
Urat-uratmu telah dikuatkan, nak.
Bibi Surtiah tentu melakukan yang terbaik untukmu.
Sekalipun ini hanya latihan.
Tentu saja kau harus menang.
Tunjukkan kehebatanmu menunggang kuda kepada Ramamu.
Jika kau menang, esok atau lusa kau akan diajak berburu oleh Ramamu.
Sebelum dan sesudah latihan, berbaik-baiklah kepada Jaya Dewata.
Tunjukkan seolah-olah kau sangat menyayanginya.
Baik, Kanjeng Ibu.
Tapi sampai kapan aku diurut?
Jika kemenangan yang ingin kau
Bertahanlah sedikit lagi.
Putra kita Purba Menak sudah sering latihan, Kakang.
Tetapi maafkan apabila hasilnya mengecewakan.
Kenapa Dinda pasrah seperti ini?
Bagaimana Purba Menak bisa menunjukkan kemampuannya?
Jika Dinda merasa kalah sebelum bertanding.
Putra kita Purba Menang belum sembuh benar, Kakang.
Walaupun sudah diobati, tetapi kejadian di hutan masih menghantuinya.
Mohon dimaafkan apabila mengecewakan.
tidak usah dipikirkan dinda
jangan lupa untuk berhenti
Tidak usah dipikirkan.
Dinda.
Tanding berkuda itu hanyalah latihan.
Dan yang ingin aku lihat bukanlah kemenangan.
Melainkan sejauh mana kemampuan berkuda putra-putraku.
jangan lupa untuk berhenti
Kawi? Sudah, Ki.
Apa keistimewaan ramuan ini?
Ramuan ini bisa mengganggu bagian di dalam perut.
Siapa pun yang menelannya.
Pasti akan merasakan tidak nyaman.
Seperti ada gangguan, Ki.
Yang penting ponakanku bisa menang.
Apa yang Nyai pikirkan?
Aku memikirkan putraku Purba Menak.
Memangnya ada apa dengan Raden Purba Menak, Nyai?
Aku mengkhawatirkan pertandingan berkuda yang akan diadakan oleh Kakang Prabu.
Apa maksud Nyai?
Apabila Purba Menak kalah dengan Pamanah Rasa di pertandingan berkuda itu.
Dan apabila Purba Menak kalah, kita juga yang akan menanggung malu.
Lalu mau Nyai apa?
Aku ingin pertandingan berkuda itu dibatalkan.
Nanti aku yang akan berbicara dengan Kakang Prabu.
Baik, kalau itu keinginan Nyai.
Apa yang membuatmu khawatir, Dinda Astuna?
Aku khawatir Pamanah Rasa dan Purba Menak akan celaka di pertandingan itu.
Belum hilang rasa takutku.
ketika saya menang aku akan menang
Ketika Pamanah Rasa dan Purba Menak menyusul Kakang berburu ke hutan.
Jika itu yang menjadi kekhawatiranmu, Dinda Astuna.
Aku akan membatalkan pertandingan ini.
Jadi apa rencana kita selanjutnya?
Kita harus pancing orang-orang kerajaan itu keluar dari istana.
Kau lihat saja nanti.
Ini saatnya kau mewujudkan keinginanmu.
Aku akan menguji kesetiaanmu.
Bukannya aku meragukanmu.
Tapi aku butuh pembuktian darimu.
Ada keramaian di sana.
Ada apa dengan keramaian itu?
Kau buat keonaran di sana.
Bukannya kau sudah bersumpah?
Kalau kau mau mengikutiku.

Untuk mewujudkan keinginanmu.